Bang, tolongin Bang, tas saya dijamret.
Motor. Iya, tolongin, Bang. Gua gulung tuh jambret. Tunggu sini, Mbak.
Makan bocah ya. Tunggu. Aduh, Ada apa, Mbak? Ada apa? Tolongin saya.
Pak, kok saya dijambret, Bu? Jambretnya ke sana, Pak.
Bapak boleh pukul saya.
Bapak boleh hajar saya.
Saya terpaksa merampok.
Saya nggak ada niat, Pak.
Saya butuh uang, Pak.
Buat berobat ibu saya.
Saya nekat melakukan sama adik saya, Pak.
Saya butuh banyak uang.
Untuk operasi ibu saya, Pak.
Pak Tommy nggak marah sama saya.
Jelas saya marah, saya marah.
Tapi saya itu lebih marah.
Kamu tuh gak cerita ke saya.
Kalau ibu kamu tuh sedang sakit.
Coba saja kamu dari awal sudah cerita ke saya.
Kalau ibu kamu sedang sakit.
Pasti saya akan bantu kamu.
Saya janji akan kembaliin uang Bapak.
Sisanya masih banyak, Pak.
Saya janji akan ganti, Pak.
Udah gini aja.
Itu sisanya lebih baik.
Kamu pakai buat berobat ibu kamu.
Anda tidak ta'ban.
Ane tidak taat.
Lagian ana tidak taat dan tidak boleh taat.
Ini demi kebaikan pesantren An-Nur. Ayo berangkat.
Mukanya penuh dengan masalah.
Seperti kertas tagihan hutang.
Pasti sedang banyak masalah.
Antum melangkah pakai perasaan.
Kita lagi menguntit orang.
Nanti ketahuan dong.
Mak, ke mana sih, Mak?
Kita tuh sebenarnya ngapain sih?
Apa sih yang dicariin sama Bang Faang?
Ah, elah.
Mendingan juga ngintip orang pacaran.
Alah lu Mon.
Tar dulu, Mon.
Gue makin curiga deh, Mon.
Jangan-jangan Bang Faang punya masalah besar, Mon.
Dikecilin bisa nggak?
Saya dijamret, Bang.
jambret tak lari ke sana bang
Yang tadi naik motor.
Gulung tuh jambret.
Tunggu sini, Mbak.
Ada.
Kok saya dijambret, Bu?
Jangan lari.
Sabar, Pak, sabar.
Tas saya dijamret, Bang.
Jamretnya lari ke sana, Bang.
Yang itu tuh.
Itu dia tuh jambret.
Terbukti kan kalau si Avoy memang orang yang tidak beres.
Catat di buku kesalahan.
Satu kesalahan lagi tercatat.
Selamat siang, Pak.
Pak Tominya ada?
Pak Tommy kebetulan lagi keluar.
Bapak sudah bikin janji?
Kami berdua ini rekan bisnis Pak Tommy.
Baik, kalau gitu Bapak bisa tunggu di dalam saja.
Silahkan langsung masuk aja.
Mana tuh bocah ya?
Kagak ada takut-takut ini jambret gue begini.
Bukan abang ini pelakunya.
Gue bukan jambretnya.
Gue yang megang pasar genjing.
Minta maaf kagak?
Ngapa lu ya main gebuk-gebukin orang aja?
Nggak mempan sama gue.

Pak.
Di dalam.
Mungkin hampir 1 jam.
Ibu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau nanya, Bu. Ibu pernah ngeliat perempuan yang
Pakai jilbab, pakai baju panjang, terus agak kecil perawakannya. Saya nggak tahu, Mas. Nggak tahu ya? Iya. Terima kasih, Bu ya. Mari, Mas.
Iya, iya. Bagus, bagus, menarik, menarik.
Baik, saya akan menaikkan nilai investasi saya di bisnis ini.
Dan semoga bisnis ini akan berjalan dengan lancar.
Tentu, tentu saja Pak Tommy.
Kita kan sudah berteman lama. Iya.
Dan Pak Tommy juga sudah merasakan keuntungannya.
Betul sekali.
Saya jamin, hanya dalam waktu 5 hari.
Peningkatan saham Pak Tommy akan menjadi 7 kali lipat.
Tujuh kali lipat.
Sampai jumpa.